Puluhan biksu dan biksuni mengambil air suci untuk dibawa ke Candi Mendut Magelang untuk perayaan Trisuci Waisak.
Pengambilan air suci di mata air Jumprit Temanggung ini bersamaan dengan pengambilan api Dharma atau api alam dari Mrapen, Grobogan, Jawa Tengah.
Prosesi pengambilan air suci Waisak di sumber mata air Umbul Jumprit di Desa Tegal Rejo, Kecamatan Ngadirejo, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah, dilakukan Jumat siang.
Secara bergantian, para biksu dan biksuni yang mewakili 8 sanga atau aliran Buddha mengambil air dari mata air di lereng Sindoro itu dari dimasukkan ke dalam kendi-kendi.
Pengambilan air suci di Umbul Jumprit ini merupakan salah satu rangkaian perayaan Hari Trisuci Waisak.
Puncak perayaan sendiri akan dilakukan di Candi Borobudur pada 22 Mei mendatang.
Air suci Waisak ini akan dibawa ke Candi Mendut Magelang untuk disemayamkan.
Di sana air ini akan disemayamkan bersama api dharma atau api alam.
Yang diambil dari Mrapen, Grobogan, Jawa Tengah.
Ini rangkaian daripada perayaan Trisuci Waisak 2560 Buddhist Era tahun 2000.
Bahwa makna daripada pengambilan air suci ini adalah salah satu unsur dari alam yang memiliki sifat membersihkan diri dari kekotoran batin.
Yang kedua juga air.
Salah satu sebagai penunjang kehidupan dari segenap semua makhluk hidup.
Nah, oleh karena itu kita sebagai manusia ya tentu patut bersyukur dengan keberadaan air.
Ini dapat menghidupi dari berbagai makhluk.